Sementara itu anggota fraksi Partai Golkar Nurul Arifin dan Sekretaris Fraksi Partai Nasdem Saan Mustopa mengusulkan agar gaji anggota DPR dipotong untuk membantu penanganan wabah COVID-19.
Usulan ini disampaikan dalam rapat paripurna pembukaan masa sidang 3 yang digelar pada Senin siang.
Saya berharap kita mempunyai solidaritas nasional, solidaritas sosial untuk menghadapi masa-masa sulit ini yang kita tidak tahu sampai kapan masalah ini akan berakhir.
Dan kami secara pribadi dan fraksi mungkin saya belum berani lah ya, tapi secara pribadi saya ingin mengetuk kepada rekan-rekan semua bagaimana seandainya kita bersama-sama dalam situasi sulit ini untuk memberikan gaji kita paling tidak setengahnya untuk membantu saudara-saudara kita yang sedang mengalami kesulitan di masa-masa yang prihatin ini.
Nanti pimpinan inisiasi pemotongan gaji lah bagi anggota DPR per bulan April ini ya. Ini penting sebagai bentuk kepedulian kita di DPR.